Alhamdulillah bahwa di dalam waktu tidak lebih dari 12 jam.
Sudah kami bisa menemukan.
Bangkai pesawat tersebut dan kami.
Sudah berhasil mengangkatnya.
Secara utuh, nggak artinya.
Semuanya terangkat. Memang ya.
Namanya accident pasti ada.
Badan pesawat.
Yang rusak, tapi semua.
Badan pesawat sudah bisa terangkat.
Dan korban juga sudah.
Habis Jumat insya Allah akan dimakamkan.
Secara militer di Surabaya.